Asrama ini memiliki 3 lantai, di mana setiap lantai terdapat 16 kamar yang berisi 4 tempat tidur sehingga dapat menampung 192 orang dalam satu waktu.